Pedagang maupun pengunjung yang hendak masuk ke gedung Pasar Tanah Abang Jakarta Pusat.
Kini wajib menunjukkan sertifikat vaksinasi.
Syarat ini berlaku seiring dibukanya kembali operasional pasar barang kebutuhan non-pokok.
Selama PPKM level 4 diberlakukan.
Pengunjung dilarang masuk gedung apabila tidak membawa kartu vaksin.
Bagi pengunjung yang tidak dapat divaksin dengan alasan kondisi kesehatan tertentu.
Maka wajib menunjukkan surat keterangan dari dokter serta hasil negatif tes COVID-19.
Atau mereka disarankan untuk berbelanja secara daring.
Para pedagang mengaku tokonya sepi pembeli sejak kemarin, bahkan menurun hingga 90%.
Sejumlah pedagang mengatakan sepinya pembeli karena sebagian masyarakat.
Belum mempersiapkan persyaratan tersebut.
Buat customer masuk kan mereka mesti ada surat vaksin. Tapi kalau mereka belum mempersiapkan surat vaksin, mereka ditolak sama security. Kemarin wah turun 80% masih. Kita 90% mah ada lah, ini kan yang penting kan kita buka dulu.
Karena kan udah dikasih kelonggaran sama pemerintah.
Tinggal pengunjungnya aja yang belum kelihatan.